Komisi Hukum DPR menggelar rapat dengar pendapat dengan Polri.
Sejumlah isu penting menjadi bahasan, di antaranya kasus impor senjata dan penembakan anggota BRIMOB.
Komisi Hukum juga mencecar Kapolri soal penolakannya melakukan pemanggilan paksa kepada KPK.
Seperti permintaan pansus hak angket KPK.
Rapat dengar pendapat antara Komisi Hukum DPR dan Polri membahas 5 isu strategis.
Komisi Hukum meminta penjelasan Polri soal kasus penembakan anggota BRIMOB di Blora.
Selain itu, anggota komisi juga menanyakan soal polemik senjata antara Polri dan TNI. Berikutnya adalah koordinasi antara Polri dengan lembaga penegak hukum lain, Kejaksaan dan
Perdebatan rapat terjadi saat Komisi 3 mencecar Kapolri soal upaya pemanggilan paksa kepada KPK.
Komisi Hukum bersikukuh Polri harus membantu pansus hak angket menghadirkan KPK.
Dalam upaya pemanggilan paksa.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menegaskan belum ada aturan yang jelas dalam KUHP.
Tentang pemanggilan paksa pansus hak angket.
Persoalan ini menimbulkan keraguan bagi kepolisian untuk melakukan pemanggilan paksa.
Nah, persoalannya adalah kita dari kepolisian melihat bahwa ini undang-undang ini belum ada acara yang.
Hukum acara yang secara jelas mengatur itu.
Kami akan mempertimbangkan dan akan membicarakan kembali secara internal.
Kira-kira langkah-langkahnya apa yang harus kita lakukan?
Untuk
Sikapi.
Termasuk mengundang ahli nanti dari eksternal.
Hukum tata negara, hukum pidana, dalam rangka untuk mensikapi apa sikap Polri.
Sehingga jangan sampai nanti sikap Polri yang melaksanakan ini nanti justru menjadi bumerang.
Kemudian disalahkan oleh banyak pihak.
Dalam rapat, persoalan koordinasi antara Polri dan KPK perihal operasi tangkap tangan atau OTT.
Kapolri juga membeberkan.
Perkembangan pembentukan Densus Tindak Pidana Korupsi.